Timur, Kepulauan Maluku, dan Papua. Peringatan dini dikeluarkan untuk hujan ekstrim hingga besok. Sudahkah kita siap? Apakah upaya modifikasi cuaca berhasil? Kami juga akan memberi perkembangan terkait informasi setelah Iran mengakui tidak sengaja menembak jatuh pesawat Ukraina hari Rabu lalu.
Saya Putri Ayu Ningtyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Pihak militer Iran akhirnya mengakui tidak sengaja menembak pesawat penumpang Ukraina.
Tak lama setelah lepas landas dari Teheran, Iran.
Dilansir dari cnn.com, pihak militer Iran menyebut insiden kecelakaan Ukraine International Airlines.
Dengan nomor penerbangan PS 752 terjadi karena pihaknya mengira pesawat itu akan melancarkan serangan.
Pihak militer Iran mengakui insiden ini dikategorikan terjadi karena faktor kesalahan manusia.
Sebelumnya Amerika Serikat dan beberapa negara barat telah menuding jatuhnya pesawat Ukraina berkaitan dengan Iran.
Sebagai aksi balas dendam atas tewasnya Jenderal Iran Qasem Soleimani akibat serangan drone Amerika Serikat.
Setelah militer Iran mengaku tidak sengaja menembak pesawat penumpang Ukraina.
Presiden Iran Hassan Rouhani menyatakan turut menyesali kesalahan itu.
Diberitakan sebelumnya, insiden kecelakaan yang menimpa pesawat penumpang Ukraina terjadi.
Karena pihak militer Iran mengira pesawat itu akan melancarkan serangan.
Insiden ini terjadi secara tidak sengaja dan faktor kesalahan manusia.
Presiden Iran Hassan Rouhani melalui laman Twitternya mencuit bahwa ia sangat menyesali kesalahan ini.
Berikutnya, Hasan juga mengungkapkan pihaknya akan mengidentifikasi dan menuntut tragedi ini.
Sebelumnya Amerika Serikat dan negara Barat sudah menuding Iran sebagai penyebab jatuhnya pesawat Ukraina.
Karena berkaitan dengan aksi balas dendam atas tewasnya Jenderal Iran Qasem Soleimani akibat serangan drone Amerika Serikat.
Iran mengakui tidak sengaja menembak pesawat Ukraine International Airlines, menewaskan seluruh penumpang dan kru.
Kanada geram meminta Iran bertanggung jawab apa sanksi yang bisa menyertai.
Kita sudah bergabung dengan Guru Besar Politik Internasional UPH, Alexius Jemadu.
Prof. Alex, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Prof. Alex, terima kasih atas waktu Anda.
Prof Alex, apa dampak pernyataan Iran ini terhadap konflik yang terjadi antara Iran dan Amerika Serikat?
Saya membaca New York Times hari ini.
Ternyata pada saat yang sama ketika Amerika Serikat menembak Soleimani.
Juga dilakukan suatu serangan yang sama di Yemen.
Ini artinya tindakan Amerika Serikat di bawah Presiden Trump ini sesuatu yang sudah didesain.
Memang untuk menyasar beberapa petinggi militer Iran.
Nah, ini berarti bahwa kedua negara ini sama-sama memiliki persepsi tentang adanya imminent threat.
Atau ancaman yang skalanya tinggi.
Sehingga kedua negara ini sama-sama dalam keadaan siaga militer untuk saling melakukan.
Tindakan serangan terhadap yang lain.
Serangan pencegahan, bisa dikatakan seperti itu?
Ya, bisa dikatakan seperti itu.
Karena Amerika Serikat di bawah Trump itu sudah merencanakan memang untuk menyasar beberapa petinggi militer Iran.
Dan Prof. Alex, kalau misalnya dikatakan ada serangan pencegahan yang kemudian itu terjadi terhadap pesawat Ukraine International Airlines,
Negara mereka dalam kondisi berperang.
Dan beranggapan bahwa kesalahan penembakan terhadap pesawat penumpang ini fatal.
Tapi tidak disengaja.
Jadi tanggapan Anda apakah Iran bisa mendapatkan sanksi atas itu atau tidak?
Ya, itu sangat bergantung kepada tindak lanjut dari Iran sendiri setelah mengakui kesalahannya.
Apa yang dilakukan terhadap kesalahan yang sangat fatal ini.
Yang sebetulnya juga membawa korban.
Bagi 82 warga Iran sendiri ya.
Jadi bisa dilihat dari situ bahwa memang ada unsur ketidaksengajaan.
Tetapi tentu saja itu tidak membebaskan Iran dari tanggung jawabnya.
Karena masih ada beberapa negara lain yang warganya menjadi korban di situ.
Khususnya Kanada yang juga jumlah warganya cukup tinggi.
Ada Swedia, ada Jerman, ada Afghanistan.
Dan beberapa negara itu masih akan terus memonitor apa yang dilakukan oleh Iran.
Untuk menindaklanjuti setelah mengakui kesalahan fatal yang dilakukannya ini.
Artinya bisa saja sanksi dunia internasional dijatuhkan kepada Iran soal ini?
Ya, masih terbuka kemungkinan untuk itu.
Karena ini menyangkut nyawa manusia dalam jumlah yang besar.
Dan ini adalah pesawat sipil ya.
Yang terkena tembakan dari militer.
Dan ini suatu hal yang tentu harus dicegah oleh seluruh dunia.
Karena penerbangan sipil itu memang harus dilindungi oleh hukum internasional.
Prof Alex, kalau Anda lihat sampai hari ini,
Kira-kira akan ke mana konflik Iran dan Amerika Serikat ini?
Akan sebesar apa?
Ya, kalau kembali seperti apa yang saya katakan tadi.
Kalau memang kedua negara saling mempersepsi adanya.
Ancaman dalam tingkat yang tinggi.
Artinya kita masih menghadapi ketidakpastian dari situasi yang terjadi.
Yang kita harapkan adalah upaya-upaya deeskalasi.
Upaya menempuh jalan damai atau tidak melakukan lagi tindakan-tindakan yang bisa menimbulkan eskalasi baru.
Itu harusnya dicegah.
Oleh negara-negara seperti Uni Eropa.
Negara-negara lain di Timur Tengah harus giat melakukan ini.
Sehingga kawasan Timur Tengah lebih stabil ya.
Dan bisa diprediksi segala sesuatu yang bisa terjadi begitu.
Jalan dialog apakah masih bisa ditempuh?
Karena sebelumnya Jepang katanya mau menjembatani tapi tidak berhasil juga.
Ya, saya pikir dialog itu akan terus diadakan karena banyak negara berkepentingan.
Untuk stabilitas di kawasan di mana mereka mendapatkan energinya.
Dan dalam hal ini Jepang sudah melakukan itu.
Dan China juga mempunyai kepentingan yang sama untuk stabilitas regional.
Dan mereka akan terus berusaha agar Amerika Serikat dan Iran mengendalikan diri.
Supaya situasi lebih stabil dan lebih predictable gitu.
Akan seberapa intens konflik ini ke depannya, Prof. Alex?
Ya, kita melihat ada harapan bahwa terjadi deeskalasi ya.
Tapi kita masih harus mengikuti tindak lanjut dari pengakuan Iran.
Bahwa itu memang ditembak oleh rudalnya Iran secara tidak sengaja.
Dan tindak lanjut yang kita harapkan agar mereka yang melakukan kesalahan itu.
Betul-betul diadili secara fair sehingga dunia internasional mendapatkan kepastian.
Bahwa kesalahan itu ada tanggung jawabnya.
Ya, baik. Prof. Alexis Jemadu, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kita ke informasi berikutnya.
Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1 Laksdya Yudo Margono.
Menginstruksikan personil TNI yang bertugas di perairan Natuna menangkap kapal Tiongkok yang tetap ngotot.
Melakukan pencurian ikan di zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Menurutnya ini sejalan dengan perintah Presiden Joko Widodo.
Di sela-sela patroli udara maritim yang dilakukan Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1 di perairan Natuna Sabtu pagi,
Pangkogabwilhan 1 Laksdya Yudo Margono memerintahkan personil TNI yang bertugas di perairan Natuna.
Bertindak tegas kepada kapal-kapal Tiongkok yang tetap ngotot mencuri ikan di wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Yudo memerintahkan untuk menangkap kapal-kapal ilegal meskipun dikawal oleh penjaga pantai.
Atau Coast Guard Tiongkok.
Menurutnya, kegiatan kapal-kapal Tiongkok itu jika terus dibiarkan bisa mengganggu hubungan dua negara yang sudah terjalin selama ini.
Justru saya tekankan pada para komandan untuk masuk saja di situ.
Ganggu kapal ikannya tersebut.
Nggak usah ngurusi Coast Guard-nya, tapi ganggu kapal ikan.
Karena memang operasi ini adalah yang ilegal adalah kapal ikannya yang melakukan penangkapan ikan di JTT Indonesia.
Tanpa izin, sehingga ilegal.
Ya, masalah Coast Guard abaikan.
Yang penting kita mengusir kapal ikannya, perlu menangkap kapal ikannya.
Kalau masih ngotot melakukan penangkapan ikan secara ilegal di Selat Indonesia.
Kontak tembak antara Brimob dan KKSB kembali terjadi di Kabupaten Nduga.
Sabtu pagi sekitar pukul 6.47 WIT.
Akibat peristiwa ini, satu anggota Brimob terkena tembakan di bagian paha.
Kontak tembak antara KKSB dengan Brimob.
Polda Maluku terjadi di wilayah Bandara Distrik Kenyam, Nduga, Papua.
Kontak tembak mengakibatkan satu personil Brimob.
Polda Maluku, yakni Barata Luki.
Mengalami luka tembak di bagian paha. Kapolres Mimika, KBP I Gusti.
Gede Era Adinata mengatakan korban akan dievakuasi ke Timika.
Untuk perawatan medis. Sementara itu para pelaku penembakan.
Akan masih dikejar. Nanti saya cek. Tapi korban rencana dibawa ke Timika, Komandan? Iya. Rencana kita evakuasi. Sebuah bom yang dimasukkan.
Ke dalam tas meledak di Desa Padang Serunayan, Kecamatan Semidang.
Warga dilaporkan terluka akibat ledakan.
Dibuka. Sementara itu menurut Satria Utama.
Sebelum peristiwa tidak ada tanda yang mencurigakan.
Karena desa ini berada di pelosok dan jauh dari lalu lintas.
Kasus ini telah ditangani Polres Seluma dibantu Polda Bengkulu.
Lokasi ledakan juga masih dipasangi garis polisi.
Sudah ada jurnalis Transmedia Heri Supandi berada di Kabupaten Seluma, Bengkulu.
Selamat malam, Heri.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam, seperti apa kondisi TKP malam hari ini?
Masih dijaga polisi?
Saat ini kondisi TKP masih dijaga oleh polisi.
Karena polisi masih mensterilkan daerah atau rumah korban akibat ledakan tersebut.
Heri, seberapa terpelosok sih lokasi kejadian ini?
Kalau misalnya Anda bisa gambarkan.
Sebenarnya lokasi TKP ini tidak jauh dari Mapolsek Semidang Alas.
Memang dia masuk ke sedikit ke dalam gang ke kanan.
Memang bukan jalur utama dari kabupaten tersebut.
Sudahkah ada informasi dari polisi bahwa konfirmasi bahwa betul bom ini berkaitan dengan Pilkades yang sedang berlangsung?
Saat ini polisi masih mendalami dugaan tersebut.
Karena sebagian saksi ini saat ini kan polisi sedang memeriksa 5 perangkat desa.
Mungkin terkait dengan kasus ledakan ini.
Bahkan tadi sore polisi juga memeriksa rumah mantan kades yang merupakan lawan dari kades terpilih yang rumahnya terjadi ledakan.
Apakah polisi sudah mengidentifikasi jenis bom dan mungkin ada keterkaitannya dengan kelompok teror tertentu?
Dan apakah pembuatan bom ini cukup profesional atau dilakukan rumahan?
Oke, untuk saat ini.
Polisi belum memberikan keterangan soal jenis bom yang meledak ini.
Karena saat ini mereka masih menunggu dari tim forensik dari Mabes Polri.
Heri, sebenarnya konflik yang terjadi dalam Pilkades di wilayah ini itu seperti apa?
Bagaimana dengan pendapat warga?
Dari keterangan warga, ini kades terpilih ini merupakan bendahara dari kades yang lama.
Ya, dari bendahara kades yang lama.
Selisih suara pun tidak banyak dari dua pasang ini.
Pak Kades terpilih ini memperoleh lebih tinggi dari Kades yang lama, yaitu 39 suara.
Oke, oke. Jadi konfliknya sebenarnya tidak terlalu tajam ya?
Oke, baik. Terima kasih Heri Supandi. Kami tunggu terus informasi terbaru dari Bengkulu.
Ketua DPR RI yang juga Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menegaskan tidak ada pengajuan pergantian untuk anggota DPR RI Rizky Aprilia.
Oleh Harun Masiku. CNN Indonesia Prime News segera kembali.